Rabu sore, sejumlah keluarga dan kerabat ramai melayat ke rumah duka Serma Rama Wahyudi.
Yang gugur saat menjalankan tugas menjaga perdamaian di Republik Demokratik Kongo.
Istri almarhum, Nita, tampak tak kuasa menahan sedih.
Ia tak pernah menduga suami tercinta pergi begitu cepat.
Pasalnya 6 jam sebelum dikabarkan gugur,
Nita dan anak-anaknya masih sempat berkomunikasi dengan almarhum lewat panggilan video.
Dalam keadaan sehat waktu itu.
Terakhir malam kemarin.
Sedang berkumpul dengan anak-anak.
Sehat. Kemudian anak kita.
Sudah itu nanti harus tugas ya.
TNI Angkatan Darat sendiri saat ini meminta pihak terkait menginvestigasi kasus ini.
Ini diperlukan untuk melakukan evaluasi terhadap pasukan yang digelar di sana.
Yang jelas kami akan mengevaluasi.
Kami ingin mendapatkan evaluasi kronologis yang sebenarnya.
Sehingga kita bisa evaluasi apa sebenarnya yang terjadi.
Sehingga walaupun kami hanya menyiapkan personel.
Tapi penugasan semuanya dari Mabes TNI.
Kita bisa menyiapkan mereka lebih siap dihadapkan dengan insiden yang terjadi terakhir ini.
Rencananya, Serma Ramah Wahyudi akan dimakamkan secara militer.
dan diperlukan untuk mencari penyelamat

Rian Novitra, Pekanbaru Riau.